Kita beralih ke peristiwa lainnya, Saudara.
Hari ini tim DVI Polda Sumatera Barat berhasil mengidentifikasi
Dua korban banjir lahar hujan Marapi.
Yang ditemukan di Kabupaten Sijunjung.
Total korban teridentifikasi menjadi 31 orang.
Tim DVI Polda Sumatera Barat berhasil mengidentifikasi.
Dua dari lima korban yang sebelumnya masih dalam proses identifikasi.
Kedua korban diserahkan kepada pihak keluarga.
Yang merupakan warga Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat.
Total jumlah korban meninggal dunia yang teridentifikasi
Di Kabupaten Tanah Datar menjadi 31 orang.
Dan 11 orang hilang masih dalam proses pencarian.
tim dvi polda sumatera barat berhasil mengidentifikasi
Saya sampaikan saat ini korban meninggal itu berjumlah
Ada penambahan 2 orang, jadi berjumlah 31.
Identifikasi pagi tadi sehingga ada penjumlahan.
Operasi pencarian dan penyelamatan korban lahar hujan Gunung Marapi.
Tim SAR gabungan akan melanjutkan pencarian.
Menyesuaikan waktu berlakunya masa tanggap darurat.
Di Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Yang masih dinyatakan hilang belum bisa ditemukan.
Besarnya, maksud kami Basarnas Padang.
Menyesuaikan dengan waktu berlakunya masa tanggap darurat.
Hingga tanggal 25 Mei 2025.
Tanggap darurat masih berlaku sampai tanggal 25 Mei.
Kami masih diarahkan oleh pimpinan.
Dampak dari banjir bandang ini.
Dan ini kita sudah berusaha.
Pencarian udara melalui drone thermal.
Nanti daerah yang tidak bisa kita pantau dengan.
Manual, kita perlu naikkan drone untuk bisa memantau ini, Bapak Bupati.
Terdampak banjir lahar hujan Marapi,
Sekolah di Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Terapkan sistem pembelajaran daring.
Sampai batas waktu yang belum ditentukan.
Satu di antaranya terdampak langsung.
Hingga ketebalan 60 cm.